Fluktuasi harga minyak mentah dunia mulai memberi beban kepada subsidi energi dalam negeri.
Pemerintah berencana menambah subsidi energi 69 triliun rupiah pada 2000.
Nilai subsidi diperkirakan membengkak dari target APBN Rp94,5 triliun menjadi Rp163 triliun.
Subsidi energi akan dialokasikan untuk menambal pengeluaran bahan bakar minyak dan listrik.
Subsidi energi dinaikkan agar daya beli masyarakat tidak terganggu dan menghambat pertumbuhan ekonomi.